Berwisata di kota Surabaya, selain bisa menggunakan Surabaya Bus dan Trans Semanggi Surabaya,
Kini juga bisa menggunakan bus listrik Trans Semanggi Surabaya.
Tarifnya sama-sama murah dan pembayarannya bisa dilakukan secara non-tunai.
Rp6.200 untuk umum, sementara bagi pelajar, lansia, dan disabilitas masih gratis.
Bus listrik yang baru diresmikan ini melayani rute Terminal Purabaya, Kenjeran Park pulang pergi.
Di sepanjang rute sekitar 40 km pulang pergi, terdapat 61 titik pemberhentian.
Destinasi wisata yang memungkinkan untuk dikunjungi adalah Taman Pelangi di Jalan Ahmad Yani.
Dan ekowisata Mangrove Wonorejo di Jalan Wonorejo Timur.
Sementara destinasi wisata yang paling dekat dengan pemberhentian bus ini adalah Kenjeran Park.
Yang paling mudah dijangkau oleh bus listrik ini adalah destinasi wisata Kenjeran Park.
Turun, langsung jalan kaki ke gerbang masuk dari Ken Park.
Bus listrik ini berkapasitas 19 orang penumpang duduk dan 5 orang berdiri.
Bus juga dilengkapi dengan kamera pengawas, alat pemecah kaca,
Tabung pemadam kebakaran, dan kotak P3K untuk keselamatan dan kenyamanan penumpang.
Ini pertama kali saya naik ini.
Satu, ingin tahu kondisinya seperti apa, kenyamanan seperti apa.
Yang kedua, kalau memang ini bisa dilanjutkan lebih nyaman saya rasa.
Terus untuk tujuan kalau ini diteruskan jalur ini rute ke rumah saya sangat terbantu sekali.
Ya.
Aku pengen nyoba.
ya aku pengen nyoba
ya aku pengen nyoba
ya aku pengen nyoba
Belum tahu naik bis listrik.
Ya enggak ke mana-mana ya, balik lagi ke Bungurasih.
Rencananya terdapat 17 unit bus listrik yang akan dioperasikan.
Untuk sementara waktu, baru 10 bus yang beroperasi dan satu cadangan.
Jumlah armada bus yang masih sedikit tentu mempengaruhi headway atau waktu antara menjadi lama, yaitu lebih dari 20 menit.
Nantinya saat seluruh bus beroperasi,
Headway yang diharapkan 12 hingga 15.

Berhubung rutenya itu panjang, kalau nggak salah ada 40 km itu ya.
Nah, itu tentunya headway jadi panjang.
Jadinya orang nunggunya agak sedikit lama.
Tapi tentunya dengan 15 nantinya beroperasi 15, tentunya dia semakin rapat headway-nya.
Bus listrik Trans Semanggi Surabaya beroperasi mulai pukul 5 pagi hingga 11 malam.
Untuk sekali pulang pergi, perlu waktu pengisian daya sekitar 45 menit.
Pun stasiun pengisian listrik bus ini adalah di Terminal Purabaya dan Pul Damri Jagir. Kanza Tamarindora, Didi.